Anak saya ini 13 kali, Pak. Anak saya nggak mau anak saya jadi pemain sirkus setelah lulus dari
Uji SIM. Ya, ternyata himbauan dari Pak Kapolri kemarin nggak dipakai, Pak. Aturannya masih sulit.
Tadi saya ngamuk, ngamuk-ngamuk saya di sana. Pada akhirnya nanti saya dirangkul dari salah satu.
Anggota di sana, Bu, mari Bu, komandan saya mau ketemu. Nah, ini tadi saya ketemu Mbak Ursimnya.
Namanya Pak Chandra. Beliau di situ berusaha untuk mendinginkan saya, untuk mencari solusi bagaimana.
Nanti saya luluskan, Bu. Ternyata akhirnya punya suami saya yang semula juga dipersulit ya Pak ya.
Kali yang sama saya.
13 kali. Jadi yang
Nggak sama saya, nggak saya dampingi dia sendiri 12 kali. Ke terakhirnya 13 kali itu sama saya itu. Berarti yang ke-13 bisa? Nggak bisa.